Ya, dan kita kembali ke gedung Kementerian Pertanian.
Sidang kelima kasus penodaan agama dengan terdakwa Gubernur nonaktif DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Baru saja dimulai.
Dan yang Anda saksikan saat ini adalah gambar terkini dari dalam ruang sidang.
Pada persidangan hari ini, jaksa penuntut umum akan menghadirkan 5 orang saksi.
Dan Basuki Cahayapurnama atau Ahok memang sudah diinformasikan.
Tiba di gedung.
Kementerian Pertanian sejak pagi tadi.
Untuk total dari saksi dari pihak jaksa penuntut umum.
Nanti akan ada 14 orang.
Namun untuk sidang hari ini.
Dijadwalkan akan mendatangkan 5 orang saksi.